Melalui sambungan telepon sudah ada Adita Irawati, juru bicara Kementerian Perhubungan.
Selamat malam, Ibu Adita.
Selamat malam, Tiffany.
Iya, Bu Adita, regulasi transportasi yang melibatkan mobilitas warga kemudian dihapus.
Padahal kita tahu kita belum sepenuhnya ada di masa yang aman, ada di keadaan yang aman.
Bahkan secara angka pun kenaikan kasusnya pun cukup besar, misalnya hari ini.
Kemudian apa pertimbangan dari Kementerian Perhubungan?
Oke, yang pertama begini, saya perlu klarifikasi.
Ini mungkin belum membaca secara lengkap dan juga belum membaca turunan dari Peraturan Menteri 41 ini ya.
Bahwasanya kami tidak menghapus, tetapi memang merubah beberapa moda transportasi.
Kapasitas moda transportasi disesuaikan dengan karakteristik dari moda tersebut.
Jadi peraturan Menteri Perhubungan nomor 41 ini itu ada turunan peraturannya berupa surat edaran.
Yang mengatur kapasitas dari tiap moda transportasi itu masing-masing memang berbeda-beda.
Karena karakteristiknya kan memang juga bervariasi ya.
Seperti kereta perkotaan KRL, kita tentu tidak bisa samakan dengan pesawat misalnya.
Jadi kembali lagi, ini bukan dihapus, tetapi kita sesuaikan dengan karakteristik tiap.

Tidak mengabaikan kondisi saat ini.
Di mana memang yang namanya protokol kesehatan itu harus tetap nomor satu.
Jaga jarak juga tetap menjadi prinsip utama.
Dan yang penting juga adalah bahwa protokol kesehatan penumpang maupun awak moda transportasi itu tetap juga harus diatur.
Jadi itu penjelasan pertama saya ya.
Ini kita tolong dulu.
Tidak dihapus, tetap ada.
Dan itu dirubah.
Saya contohkan seperti KRL.
Sebelumnya kapasitas maksimal 35%.
Saat ini kita naikkan sedikit menjadi 45%.
Kemudian terbang.
Badan besar ini dari 5 menjadi 75.
70%. Ya, ini semuanya pertimbangan.
Ini sudah.
Terhadap saat baru.
Ya, yang mungkin banyak sebagai kenormalan baru.
Juga kita tetap harus produktif.
Karena bagaimanapun sampai virus ini belum bisa ditemukan vaksinnya.
Viral.
Yang kemudian.
Semua.
ini kan sekuensi
oleh
Aktivitas.
Kan menimbulkan konsekuensi transportasi oleh karenanya. 4 tahun.
Bu Adita, saya masih agak putus-putus sebenarnya mendengar penjelasan Anda.
Tapi saya tangkap artinya tidak dihapus tapi dirubah sesuai dengan masing-masing moda transportasi.
Ada angkutan umum.
Moda perkereta apian.
Begitu juga udara.
Tapi artinya dengan perubahan ini sedikit banyak akan dipertanyakan juga.
Bagaimana kemudian nanti adjustingnya?
Karena kan kita masih ada di ketentuan untuk melakukan physical distancing ya.
Dan sekarang kan semua aktivitas kegiatan perkantoran semuanya kita sudah kembali normal.
Artinya bagaimana nanti implementasinya di lapangan?
Artinya aturan ini bisa berjalan.
Physical distancing pun juga tetap berjalan.
Tadi saya mungkin agak sedikit ulang dari apa yang sudah saya sampaikan.
Ya, jadi sebenarnya kami juga pada prinsipnya kan menangkap apa yang sekarang menjadi perkembangan terbaru.
Bahwasannya aktivitas masyarakat sebagian sudah mulai kembali ke normal ya.
Jadi seperti misalnya di DKI.
Ini sudah aktivitas masyarakat, perkantoran juga sudah mulai dibuka saat ini.
Nah, kami sebagai penyedia transportasi kan juga harus menangkap hal ini gitu ya.
Karena kami ini sebenarnya kan penyedia supply-nya.
Supply terhadap demand pergerakan penumpang atau masyarakat yang harus beraktivitas.
Nah, di situlah kemudian kami menyesuaikan.
Bagaimana kemudian transportasi ini tetap dapat bisa.
tentunya dengan tetap mengimplementasikan protokol kesehatan masyarakat
Tentunya dengan tetap mengimplementasikan protokol kesehatan.

Penentuan kapasitas penumpang itu pun.
Sebenarnya kami juga sudah mengukur bagaimana social distancing itu tetap harus bisa diimplementasikan.
Dan di saat yang sama kita menaikkan kapasitasnya.
Jadi ini satu hal yang memang sudah kami kaji.
Dan kemudian juga kami lakukan evaluasi.
Dan juga melakukan komunikasi dengan semua stakeholders yang ada di transportasi.
Kami akhirnya come up dengan angka kapasitas yang kemudian kami naikkan sedikit.
Tetapi tetap dengan memperhatikan bahwa social distancing itu tetap harus bisa terjaga.
Dan protokol kesehatan tetap bisa diimplementasikan.
Oke, Bu Adita, seiring dengan larangan mudik yang juga berakhir,
Kemudian perubahan tadi kan ada di angkutan udara ya.
Betul, tapi ini tidak hanya di pesawat udara ya.
Di semua moda transportasi memang kita sesuaikan lagi.
Nah, oke, artinya dengan keluar masuk orang dari Jakarta gitu ya.
Untuk nantinya pergi keluar kota, untuk bepergian termasuk ke luar negeri.
Nanti akan seperti apa?
Apakah dengan perubahan ini juga ada adjustment persyaratan yang berubah?
Baik, jadi sekali lagi.
Untuk syarat penumpang yang boleh bepergian.
Kami masih tetap merujuk kepada apa yang ditetapkan oleh gugus tugas.
Ya, terakhir yang dikeluarkan adalah melalui surat edaran nomor 7.
Di situ ditetapkan syarat-syarat penumpang yang boleh bepergian.
Yang utamanya adalah harus tetap mengikuti syarat kesehatan yang ketat.
Ya, nah dari situlah kemudian kami merujuk dan menindaklanjutinya dengan menyediakan fasilitas transportasi yang tetap menerapkan juga protokol kesehatan.
Nah, nanti aturannya seperti apa?
Ya tentunya kami akan merujuk kepada syarat penumpang tadi.
Dan di lapangan kami juga ada tim gabungan yang akan memastikan.
Bahwa semua syarat kesehatan tersebut memang terpenuhi.
Ya, dan untuk beberapa moda transportasi.
Kita ini kan juga akan bekerja sama dengan tentunya operator transportasi yang terkait.
Misal kalau di udara ya tentu dengan airline dan dengan operator bandara.
Kemudian kalau di darat ya tentunya kita dengan perusahaan bis dan juga dengan beberapa perusahaan-perusahaan angkutan darat yang lain.
Begitu juga dengan kereta api.
Dan juga tentunya dengan angkutan.

Prinsipnya ini memang kita lakukan secara bersama, diawasi bersama.
Dan diharapkan juga kerjasama tentunya dari seluruh calon penumpang.
Untuk bisa mematuhi ketentuan-ketentuan tersebut.
Oke, berarti untuk angkutan udara tetap harus mengantongi surat kesehatan, tes PCR itu juga masih?
Ya, sesuai dengan yang ada di surat edaran gugus tugas.
Ini memang kalau untuk penumpang tidak hanya udara ya.
Semua moda transportasi untuk bepergian keluar kota dibutuhkan syarat kesehatan.
Yang utama adalah dia bisa menunjukkan surat bebas COVID melalui hasil dari PCR yang berlaku selama 7 hari.
Atau bisa juga dengan rapid test non reaktif yang berlaku 3 hari.
Atau juga bisa dengan surat keterangan sehat bebas gejala influenza apabila di daerahnya tidak terdapat fasilitas PCR.
Atau rapid test tersebut.
Oke, terakhir Bu Adita masih ngomongin soal angkutan udara.
Tadi kan dijelaskan artinya ini butuh kerjasama antara operator, bandara, kemudian airlines, maskapai.
Ketika ini dibuka, orang orang juga sudah bisa menggunakan pesawat.
Bagaimana pengaturan nanti di bandara untuk slot travel time?
Artinya gini, setiap maskapai pasti kan punya destinasi, punya tujuan, kemudian waktu yang mungkin saja.
Bersamaan dengan airlines airlines lain.
Kemudian ini bisa saja mengakibatkan penumpukan atau orang-orang yang bertemu kan nanti kan di bandara.
Itu seperti apa nanti pengaturannya?
Ya, di dalam surat edaran nomor 13 yang mengatur tentang transportasi udara.
Ini adalah juga salah satu turunan dari Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 41.
Itu sudah diatur secara detail, Mbak Tiffany ya, kaitannya dengan operator bandara, airline, maupun juga operator navigasi.
Yang semuanya harus bekerja sama untuk mengatur bagaimana agar jadwal dari penerbangan ini betul-betul diatur sedemikian rupa.
Sehingga bisa kita antisipasi agar tidak terjadi penumpukan penumpukan.
Ini betul-betul sudah kami lakukan kajian dan evaluasi dari pelaksanaan peraturan sebelumnya.
Dan kita berharap dengan aturan yang baru saat ini yang sangat detail itu bisa mengantisipasi kondisi-kondisi di lapangan nantinya. Begitu.
Oke, baik, terima kasih Bu Adita sudah bergabung dengan CNN Indonesia malam hari ini.